Wakil Ketua Majelis Syuro Partai Keadilan Sejahtera Hidayat Nur Wahid optimis.
Prabowo Subianto akan memilih calon wakil presiden dari kader PKS.
Berdasarkan koalisi yang telah terbangun sejak lama.
Dan pihaknya juga masih terus menjalin komunikasi.
Untuk memperkuat koalisi bersama Gerindra dan PAN.
Serta tidak mempermasalahkan sikap politik Partai Demokrat.
Yang semakin dekat bergabung dengan koalisi PDIP.
Dan mendukung Presiden Joko Widodo.
Dalam pengarahan sosialisasi empat pilar di hadapan ratusan buruh di Tangerang, Banten.
Hidayat menyatakan chemistry antara Partai Gerindra dan PKS telah terbangun sejak lama.
Mereka kini masih dalam tahap komunikasi untuk membangun koalisi bersama Partai Amanat Nasional.
Atau PAN maupun partai lainnya.
Untuk itu dirinya optimis Prabowo Subianto tidak melupakan peran PKS.
Sehingga memilih cawapres dari kader PKS.
Dan bukan memilih cawapres berdasarkan hasil survei.
Yang dinilai tidak dapat dijadikan patokan.
Terkait sikap politik Partai Demokrat yang lebih cenderung mengarah pada koalisi yang digadang oleh PDIP.
Hidayat tidak mempermasalahkan karena Partai Demokrat memilih netral pada Pilpres 2014.
Atau berada di luar koalisi mana pun.
Pastilah Pak Prabowo memahami bahwa pilihan kita untuk terkait dengan Pilpres nanti bukan basisnya sekedar survei.
Kalau sekedar survei pertama sudah selesai.
Tapi ternyata survei itu sendiri, lembaga survei itu memberikan bukti bahwa ternyata mereka tidak sepenuhnya akurat.
Jadi karenanya kami berharap bahwa bangunan daripada koalisi itu nanti juga dibangun atas dasar track record ya.
Kebersamaan dalam menghidupi kebersamaan dalam satu koalisi yang selama ini sudah selalu kita lakukan.
Sementara itu, Koordinator Tim Pemenangan Pemilu Partai Gerindra Sandiaga Uno mengatakan
Tidak akan ada kejutan terkait dengan nama calon wakil presiden yang akan mendampingi Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Sandi mengatakan nama-nama yang telah diserahkan dari partai dan non-partai telah dibahas secara mendalam.
Dan tinggal menunggu momentum yang tepat untuk diumumkan.
Sebelumnya Sandi sempat menyebutkan sejumlah nama.
Mereka di antaranya adalah Ketua Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Mantan Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan.
Dan 4 nama dari PAN serta 9 nama dari PKS.
Selain itu, Sandi juga memastikan bahwa nama yang dipilih akan dekat dengan aspirasi masyarakat, khususnya tentang pembangunan ekonomi.